Ini merupakan venue yang akan menjadi tempat pergelaran cabor e-sport.
Di mana untuk pertama kalinya dalam sejarah e-sport akan dipertandingkan.
Dalam event olahraga selevel nasional seperti Pekan Olahraga Nasional.
Dan rencananya e-sport sendiri akan berlangsung pada tanggal 21 hingga tanggal 26 September mendatang.
Dan saya akan mengajak Anda bagaimana persiapan menjelang pembukaan cabor eksibisi e-sport pada PON ke-20 Papua.
Rencananya setidaknya 4 game akan dipertandingkan.
Di antaranya ada Pro Evolution Soccer, ada Mobile Legend, Free Fire, dan juga PUBG Mobile.
Nah, di sini bisa dilihat memang persiapan menjelang esok.
Tepat di pembukaan cabor eksibisi e-sport.
Pada perhelatan PON ke-20 Papua.
Dan menurut informasinya tidak akan ada penonton yang diperbolehkan.
Untuk datang ke venue menonton secara langsung pertandingan e-sport ini.
Karena pertandingan-pertandingan ini akan disiarkan langsung melalui live streaming.
Melalui kanal-kanal secara virtual.
Dan saat ini memang penyelenggara masih mempersiapkan segala kesiapannya.
Terkait menjelang H-1 pembukaan.
Memang setidaknya 188.

Di mana 188 peserta tersebut terdiri atau berasal dari 34 provinsi.
Yang mengirimkan tim-tim terbaik mereka.
Untuk berlaga pada cabor eksebisi e-sport.
Yang akan berlangsung pada 21 hingga 26 September mendatang.
Selain keempat game yang saya sebutkan tadi.
Juga ada game yang dipublis atau buatan anak dalam negeri Lokapala.
Yang juga akan dipertandingkan secara persahabatan.
Jadi secara total dari ada 4 game yang dipertandingkan untuk memperebutkan medali.
Dan juga ada satu game yang akan dipertandingkan secara persahabatan.
Rio Abadi, Aryo Asmoro, Jayapura, Papua.